Selamanya. Biar aku bisa merebut Cynthia dari Afif. Bagaimanapun juga, nggak ada laki-laki yang rela melihat wanita yang dicintainya bersama dengan lelaki lain. Ya udah, aku balik dulu ke kamar aku. Aku nggak mau sampai Afif curiga. Cup, cup, cup, cup, cup. Afisi diam ya. Kamu dari mana aja sih? Lihat tuh, anak kamu nangis. Kenapa? Kamu curiga sama aku? Kamu mau nuduh
Kamu selalu mencurigai istri-istri kamu.
Untung aja aku bisa acting di depan dia.
Jadi dia nggak akan curiga dan interogasi aku.
Kami sudah mencari dia ke mana-mana, Bos.
Bahkan sampai ke sudut perkampungan.
Tapi kami tetap tidak bisa menemukan jejak Gavin.
Seperti ditelan bumi, Bos.
Dia tidak mungkin menghilang begitu saja.
Dia pasti bersembunyi di tempat yang paling tidak kita duga.
Tetap awasi Laura dan Rafiq.
Kalau perlu sadap teleponnya.
Aku yakin mereka pasti berhubungan.
Kami sudah mengawasi mereka, Bos.
Saat ini, Pak Rafiq dan Ibu Laura sedang liburan keluar kota, Bos.
Dan orang suruhan kami juga sudah mengawasi mereka 24 jam.
Tapi tidak ada tanda-tanda bakal mereka bertemu.
Atau berhubungan dengan Gavin, Bos.
Gavin seperti menghilang begitu saja, Bos.
Aku

kita juga merupakan penelitian kunci
sama dengan m ltd dan image review

daerah di mount xiang
Lina.
Neneng.
Diberesin semuanya udah.
Kalau nggak salah.
Renovasi rumah kamu udah selesai kan ya?
Kamu pasti udah gak sabar ya, pengen lihat.
Hasil renovasi rumah kamu.
Tadi sih Gavin bilang, Pak.
Katanya dia mau pulang hari ini.
Bukan yang ngasih alasan biar gue tetap di sini.
Malah nyuruh gue pergi dari rumah ini.
Sayang banget ya kamu harus pulang.
Tapi memang tinggal di rumah sendiri.
Itu lebih nyaman.
Ih, kok Mas Gavin teh buru-buru pergi?
Padahal kan Neneng teh mau layanin Mas Gavin terus.
Kamu udah bosen kerja di sini?
Lo harus ngelakuin sesuatu buat gue.
Biar gue gak keluar dari rumah ini.
Kalau gue keluar dari rumah ini.
Reno pasti bakalan langsung nangkep gue dan rencana kita bakalan hancur, Dit.
Ya udah hancurin aja semuanya. Kenapa takut sih?
Makanya dengerin dulu, jangan emosi aja.
Sekarang juga lu ajak Afif pergi dari sini.
Lu temenin dia ke rumah sakit buka perban kakinya.
Biar lo dianggap ngebales kebaikan dia.
Dan setelah itu, lo ajak Afif ke rumah gue.
Lu bilang rumah gua itu rumah lu.
Biar lo aman dari Reno.
Sampai rumah gimana?
Kebanyakan nanya ya.
Lakuin aja apa yang gue suruh.
Kebetulan hari ini aku lagi gak ada urusan apa-apa.
Nah, yang aku tahu hari ini adalah jadwal bagi kamu untuk membuka perban di kaki kamu ke rumah sakit.
Nah, aku pengen bantu kamu untuk nemenin kamu ke rumah sakit.
Ya, anggap aja ini sebagai balas budi karena kamu udah ngebiarin aku tinggal di rumah ini.
Biarin aku ngebales kebaikan kamu.
Aku bantu kamu berdiri.
Lukanya sudah sembuh.
Tapi harus tetap berhati-hati.
Karena butuh penyesuaian beberapa hari.
Jangan dipaksakan untuk berjalan.
Pelan-pelan saja, Mas.
Terima kasih banyak.
Kakiku harus seperti ini.
Sebentar lagi juga sembuh kok.
Tadi dokter udah bilang kalau sebenarnya kakinya udah gak apa-apa.
Viv, gimana kalau sekarang kita ke rumahku?
Biar kamu tahu di mana rumahku.
Rumah ini adalah hasil kerja keras aku selama ini.
Cuma ini satu-satunya tempat tinggal aku.
Aku nggak punya tempat tinggal lagi.
Vin, kamu tinggal di rumahku aja untuk sementara ya.
Aku nggak enak banget udah ngerepotin keluarga kamu selama ini.
Udah lah, gak apa-apa.
Kamu gak usah sungkan.
Lagi pula kita ini teman kan.
Apalagi kamu habis kena musibah.
Makasih banyak ya.
Kamu dengan keluarga kamu itu emang orang-orang yang baik.
Gimana nasib aku kalau nggak ada kamu dan juga keluarga kamu?
Mending kamu bantuin.
Biar apinya cepat.